Selama kurang lebih satu bulan, timnas sepak bola wanita Indonesia menjalani pemusatan latihan di Jakarta.
Ini pelatih Rudi Eka Priyambada mengaku masih ada beberapa hal mendasar yang perlu dibenahi.
Dan informasi ini juga sekaligus menutup perjumpaan kita pada pagi hari ini.
Saya Maggie Kalista.
Dan juga saya Aldi Hawari, kami berdua pamit undur diri.
Selamat pagi, selalu sehat dan sampai jumpa. Sampai jumpa. Pemusatan latihan jangka panjang dan seleksi bagi Timnas Wanita Indonesia ini mulai digelar dari tanggal 8 Maret hingga 31 Maret 2021. Menerapkan sistem keluar masuk, dari total 38 pemain yang dipanggil di TC tahap pertama ini, pelatih Rudi Eka Priyambada.
Skuad Garuda Pertiwi. Selain masalah fisik dan mental bertanding, teknik dasar yang prima juga menjadi perhatian bagi tim pelatih.
Itu PR bagi kita semua di daerah-daerah.
Kita kan kalau di timnas kita nggak mungkin kita ngelatih dasar lagi karena ini bukan SSB.
Karena ini national team, setidaknya kita udah bisa ngelatih taktikal aja.
Dan teknik dasar itu ya nanti pemain-pemain ini kita kasihkan PR-PR bagi mereka.
Apabila nanti kalau kepanggil lagi, keterima lagi ya kita lihat progresnya.
Pada tahun 2021, sejumlah kejuaraan level Asia dan Asia Tenggara untuk kategori usia 16 tahun hingga senior sudah menunggu.
Dengan kondisi tersebut, materi pemain di pemusatan latihan tahap pertama ini merupakan gabungan antara pemain junior dan pemain senior.
Namun, vakumnya seluruh kegiatan dan kompetisi sepak bola wanita di Indonesia akibat pandemi sangat mempengaruhi kondisi dari para pemain.
Karena perempuan kan stop, literally total stop kan.
Jadi itu benar-benar berpengaruh banget karena semuanya drop dari fisik.
Dari skill dan segalanya semuanya drop karena kita udah lama nggak latihan.
Komunikasi antar pemain juga masih kurang.
Maksudnya pemainnya juga kan baru banyak yang kenal juga.
Jadi kayak baru banyak yang ngerti juga, nggak bisa ngobrol satu sama lain, kurang komunikasi kayak gitu.
Itu yang harus dibenahi ya?
Dengan segala kendala yang dihadapi, PSSI menaruh kepercayaan dan harapan pada program yang sudah disusun pelatih Rudy Eka Priyambada.
Sebagai langkah awal untuk membangun timnas sepak bola wanita Indonesia yang lebih baik.
Secara taktikal dia butuh waktu.
Butuh proses dan mudah-mudahan nanti tim ini makin lama makin baik.
Dan saya berharap tim senior nanti di SEA Games bisa hasil positif dan juga di tim nasional U15 untuk AFF nanti.
Dan 17 untuk AFF U juga di tahun ini.
Tanpa kompetisi dan liga yang dikelola dengan baik, harapan untuk memiliki timnas yang kuat memang akan sulit untuk terwujud.
Dan untuk mengejar ketinggalan, jalan yang harus dilalui oleh timnas sepak bola wanita Indonesia.
Masih akan sangat panjang dan berliku.